Berwisata di Lembang, Kabupaten Bandung Barat seakan tidak ada habisnya.
Di masa pandemi COVID-19, wisata alam menjadi pilihan utama wisatawan.
Saya pun mencoba mengunjungi salah satu lokasi wisata alam di Lembang.
Meskipun berada di alam terbuka, pengelola wisata alam tetap menerapkan protokol kesehatan ketat di lokasi wisata.
Mulai dari gerbang masuk lokasi wisata, saya wajib mencuci tangan, memakai masker,
Mengukur suhu tubuh, dan melakukan sterilisasi tubuh menggunakan peralatan yang telah disediakan.
Di dalam lokasi wisata, petugas juga telah menyediakan hand sanitizer dan tempat mencuci tangan di sejumlah lokasi agar mudah dijangkau.
Lokasi wisata yang saya datangi ialah Dusun Bambu.
Di sini, selain wisata alam, juga menawarkan wisata kebudayaan Sunda yang diberi nama Lembur Urang.
Mengusung konsep rumah tradisional.
Khas Sunda yang bisa dikunjungi oleh pengunjung.
Lembur Urang juga menawarkan berbagai kesenian khas Sunda.
Mulai dari seni tari, permainan tradisional, hingga seni musik khas Sunda.
Jadi di sini kita bisa belajar alat musik Sunda.
Yang saya mainkan ini namanya gender.
Ada juga nih gendang.
Jadi sebelum main ini kita harus wajib membersihkan tangan terlebih dahulu menggunakan hand sanitizer.
Supaya kita tetap aman ketika

Lanjut, Pak ya.
Deng.
Pengelola Dusun Bambu mengaku.
Protokol kesehatan yang diterapkan di sini dilakukan untuk memberikan kenyamanan dan keamanan bagi pengunjung.
Protokol kesehatan yang kita terapkan artinya memang itu memerlukan alat-alat yang memang tidak murah.
Tapi artinya itu.
Akan menjadi worth it untuk pengunjung-pengunjung kami.
Jadi intinya dengan investasi yang tidak murah tentunya.
Tapi pengunjung yang datang ke Dusun Bambu itu akan merasa aman.
Lokasi selanjutnya yang saya kunjungi masih bertemakan wisata di alam terbuka.
Yaitu wisata di tengah hutan pinus di kawasan Lembang.
Di lokasi ini, pengunjung bisa menikmati udara segar khas pegunungan.
Yang dikelilingi oleh hutan pinus di Grafika.
Cikole Lembang.
Meskipun sempat terjadi penurunan jumlah pengunjung akibat pandemi COVID-19.
Namun pihaknya tetap berusaha meningkatkan pelayanan.
Dengan menerapkan protokol kesehatan ketat bagi keamanan pengunjung.
Dengan kita menerapkan protokol kesehatan dan juga memberikan upaya.
Apa yang diarahkan pemerintah tentang vaksinasi.
Harapannya ekonomi dan juga pariwisata ini bisa bangkit kembali.
Dan kita bisa memberikan pelayanan kami secara maksimal.
Dan juga tetap memperhatikan.
Kesehatan bagi kami, karyawan, perusahaan, dan juga terutama pada pengunjung kami.
Sejumlah wisatawan yang mendatangi lokasi wisata mengaku.
Memang sengaja memilih lokasi di alam terbuka.
Sebagai tujuan wisata di masa pandemi.
Kita pilih tempat yang outdoor seperti ini gitu.
Yang kena matahari, terus sebelum pergi juga kita makan, minum vitamin.
Prokes tempat juga berarti ini.
Itu jadi pertimbangan berarti ya?
Iya, soalnya kalau misalkan kan takut juga ya.
Misalkan di indoor gitu atau misalkan nggak ada yang.
Apa tuh pakai disinfektan gitu, tempatnya nggak higienis, saya juga nggak mau.
Kita harus pintar milih-milih ya, milih-milih tempat gitu.
Jadi kalau masih pandemi gini ya kita pilih yang udara terbuka seperti ini.
Kemudian kita bisa physical distancing, jaga jarak.
Kemudian kalau di sini kan tempat seperti ini dengan cottage masing-masing.
Kita frekuensi akan ketemu dengan orang lain itu minim banget gitu.
Setelah seharian berwisata di Lembang.
Selanjutnya saya menuju hotel tempat menginap untuk beristirahat.
Hotel yang saya pilih berbeda dengan biasanya.
Karena berada di alam terbuka, yaitu di tengah-tengah hutan pinus.
Selain sengaja memilih hotel yang berada di alam terbuka.
Saya juga memastikan protokol kesehatan di hotel yang akan saya tuju.
Menerapkan protokol kesehatan secara ketat.
Setelah seharian jalan-jalan di Lembang,
Memang paling pas menutup hari.
Dengan menikmati minuman khas Sunda, yaitu bajigur hangat.
Dan bagi Anda yang ingin tetap berjalan-jalan di masa pandemi seperti ini,
Pastikan untuk selalu menerapkan protokol kesehatan.
Mulai dari memakai masker, menjaga jarak, serta sering mencuci tangan.
Franky Wijaya, Rizky Rahadian, Kabupaten Bandung Barat.